Ya, peristiwa mogoknya mobil dinas RI 1 saat kunjungan kerja di Kalimantan Barat pada tanggal 18 Maret kemarin ternyata bukan yang pertama kali.
Karena di tahun lalu 2016 Presiden ketika melakukan kunjungan kerja ke Jawa Timur, ini mobil Presiden juga mogok.
Nah, yang menjadi pertanyaan dan juga keingintahuan dari netizen, kok bisa sih atau bagaimana bisa mobil super canggih
Walaupun usianya memang sudah di atas 10 tahun ya, apalagi mobil dinas presiden kok bisa mogok.
Nah, saya ajak Anda kita lihat seperti apa tunggangan pribadi dari Presiden Joko Widodo. Kita lihat, oke.
Kalau mungkin Anda pasti iri nih sama saya. Anda mungkin nggak pernah membayangkan untuk bisa dalam jarak yang dekat dengan mobil atau tunggangan pribadi Presiden Jokowi.
Kalau saya hadirkan malam hari ini di Studio 2 CNN Indonesia Jakarta. Ini adalah Mercedes-Benz S600 Guard yang menjadi tunggangan Presiden Jokowi.
Itu apa ya? Suara starter ya?
Canggih-canggih gini ternyata bisa mogok juga, kalah sama mobil saya. Mungkin mobil saya nggak semahal ini, tapi nggak pernah mogok sih.
Ya, tambahan kata guard begitu, S600 Guard ini merepresentasikan adanya fitur pelindung mobil yaitu anti peluru.
S600 Guard telah memenuhi sertifikasi B6, B6 dan juga B7. Artinya mobil ini apa? Mobil ini kebal.
Dari hantaman peluru sekalipun.
Bahkan peluru sekelas M16 juga Kalashnikov AK-47. Bahkan ini mobil Mercedes-Benz yang keluaran yang satu ini bisa melindungi penumpangnya dari serangan granat tangan.
Jadi Anda bisa ini ya membayangkan mobil super canggih, mahal karena memang fitur-fitur yang ada di dalamnya nih super-super memiliki teknologi yang sangat-sangat tinggi.
Ini fiturnya juga ada hub tire ya, yang memungkinkan mobil bermesin biturbo 12 silinder itu bisa.
Melaju sangat-sangat kencang dengan kecepatan bahkan hingga 60 km walaupun ban dalam kondisi tanpa terisi angin sekalipun.
Tangki bahan bakarnya pun memiliki sistem pemadaman api sehingga bisa mencegah ledakan.
Nah, mobil ini mengemas mesin 5,5 liter V12 yang dirakit sedemikian rupa, dirakit Sindelfingen, Jerman.
Nah, beberapa sistem canggih yang juga digunakan antara lain adalah sistem pemadam kebakaran.
kemudian sistem pengaturan udara segar
Kemudian sistem pengaturan udara segar.

Tidak ketinggalan adanya kamera di bagian belakang, kamera belakang, dan juga kaca depan yang tahan panas.
Mobil ini dibeli oleh negara menggantikan S500L yang digunakan sejak masa Presiden B.J. Habibie.
Nah, Mercedes-Benz X600 Guard yang digunakan saat ini merupakan warisan dari era Presiden SBY yang dibeli di tahun 2014.
Negara sendiri menyediakan ada dua mobil Mercedes-Benz model S600 untuk presiden.
Ini versi Pullman yang serupa limusin, artinya ini agak lebih panjang.
Ini lebih sering digunakan presiden di acara-acara kenegaraan, lebih banyak di wilayah Jakarta.
Sementara itu sedannya dengan tipe yang sama ini banyak digunakan untuk kunjungan kerja di daerah.
Jadi kira-kira Anda melihat ya bagaimana spesifikasi spek-spek.
Dengan teknologi, saya harus dada-dada ya sama mobil saya ya.
Ini mungkin kalau Presiden Jokowi harus ada supir atau pengemudi di dalamnya.
Kalau mobil yang ada di studio saya ini bisa langsung jalan sendiri.
Tapi kira-kira begitulah kecanggihan yang membalut Mercedes-Benz X600 yang menjadi tunggangan pribadi Presiden Jokowi.
Ya nggak tahu ya.
Namanya juga buatan manusia, bisa aja.